Data dari Worldometers menyebutkan laporan kasus COVID-19 telah menurun.
Akibatnya sejumlah negara berangsur melonggarkan kebijakan aturan lockdown.
Dan memulai aktivitasnya secara bertahap.
Namun Badan Kesehatan Dunia (WHO) mengingatkan bahwa pandemi COVID-19 masih jauh dari berakhir.
Setelah menerapkan lockdown akibat wabah pandemi COVID-19 selama sebulan lebih,
Sejumlah negara kini mulai melonggarkan kebijakannya.
Tindakan ini ditempuh seiring menurunnya pandemi corona di sejumlah negara.
Data Worldometers menyebutkan kasus COVID-19 masih bersifat fluktuatif.
Terjadi penurunan kasus corona mulai 25 April hingga 27 April.
Meski sempat naik pada tanggal 28 April, namun tidak sebanyak sebelumnya.
Setidaknya ada belasan negara yang melonggarkan aturan lockdown secara bertahap.
Di antaranya Tiongkok, Italia,
Denmark, Prancis, Malaysia, dan Selandia Baru.
Negara-negara ini mulai melonggarkan lockdown karena menurunnya kasus kematian serta penyebaran corona.
Bentuk pelonggaran di antaranya warga kembali beraktivitas,
Pembukaan toko-toko dan kembali aktifnya sejumlah lembaga terkait kesehatan dan rantai suplai nasional maupun global.
Menurunnya pandemi corona juga diprediksi terjadi di Indonesia.
Yang merupakan metode paling banyak digunakan untuk model penyebaran penyakit.
Data tersebut lalu diregresikan dengan data berbagai negara.
Berdasarkan metode ini, prediksi berakhirnya pandemi COVID-19 di Indonesia terbagi menjadi tiga.
Yaitu COVID-19 berakhir secara bertahap terhitung mulai Juni 2020 hingga Agustus
2020.
Badan Kesehatan Dunia WHO memiliki pandangan berbeda.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com,
WHO mengingatkan bahwa pandemi COVID-19 masih berkembang dan belum berakhir.
Menurut Direktur Jenderal Badan Kesehatan Dunia, Tedros Adhanom Ghebreyesus,
Pandemi ini masih jauh dari berakhir.
Beberapa negara kasus dan angka kematiannya tidak dilaporkan karena kapasitas pengujian rendah.
Untuk memastikan bahwa pandemi corona berakhir.
Harus disertai beberapa penelitian.
Salah satunya belum ada bukti kesembuhan penyintas COVID-19 yang kebal terhadap virus serupa.
WHO mengimbau masyarakat dunia agar senantiasa waspada, bersatu,
Dan membentuk solidaritas global sebagai upaya mencegah gelombang kedua pandemi.
Anur Gewang, CNN Indonesia.